Dan sejumlah guru besar Universitas Gadjah Mada Yogyakarta menggalang dukungan moral menolak pansus hak angket terhadap KPK.
Para dosen di lingkungan perguruan tinggi terbesar di Indonesia ini pun dihadapkan bersikap sama.
Menolak pansus hak angket yang tampak hendak melemahkan KPK dan mencampuri urusan yudikatif.
Para guru besar Universitas Gadjah Mada Yogyakarta ini menyatakan
DPR telah melakukan penyimpangan besar dalam membentuk pansus hak angket terhadap KPK.
Mereka menyebut pansus ini semakin terlihat diboncengi pihak pro koruptor.
Karena itu melalui gerakan Universitas Gadjah Mada Berintegritas,
Para guru besar dan dosen perguruan tinggi ini akan membuat deklarasi menolak pansus hak angket KPK.
Sebagai kampus kerakyatan, pihak UGM mengungkapkan merasa perlu mengambil sikap atas sengkarut hak angket terhadap KPK.
Sebab proses yang terjadi saat ini dinilai melawan gerakan memberantas korupsi.
Banyak wacana dan fakta yang menyatakan bahwa pansus ini secara legal.
Maupun secara moral tidak.

Dan itu adalah juga menjadi sikap dari UGM.
Yang kedua, sebenarnya UGM ini ingin menempatkan pada konteks gerakan yang lebih luas.
Yaitu gerakan UGM berintegritas.
Bahwa pemberantasan korupsi, pembangunan integritas itu sebagai proses yang berkelanjutan.
Kami akan menganalisis apa pun yang terjadi di dalam pansus angket.
UGM tentu juga punya pakar hukum ahli.
Lalu kemudian akan dikumpulkan untuk menganalisis.
Pendapat dan melihat secara keseluruhan bagaimana angket dilakukan.
Dan itulah hasil pendapat itulah yang akan dideklarasikan.
Hingga saat ini tercatat 350 dosen UGM Yogyakarta.
Mendukung gerakan tolak hak angket terhadap KPK.
Dan jumlah ini diperkirakan akan terus bertambah.
Kampus UGM pun akan berkoordinasi dengan universitas negeri lain.
Untuk menggalang gerakan ini.
Gatot Tripintoko, Yogyakarta.